Mas, topraknya.
Makasih ya.
Dari tadi bubur gua kagak ada yang beli.
Ntar juga ada yang beli.
Tis, anterin gue ke bengkel yuk.
Oh, seperti itu.
Lo kenapa kagak bilang dari tadi?
Kan tadi mah mandi.
Kenapa kagak mau beli satu ayam sih, Im?
Gue bukan kagak mau beli soto ayam.
Kagak ada yang jual. Ulu ulu.
Udah atuh gak usah ribut ah.
Kan kita teh sudah beli.
Alah, cuman beda.
Nggak ada kuahnya aja tuh, Ji.
Tetap aja beda, di.
Kagak usah nanya-nanya.
Ntar gua kasih tahu.
Gua juga bayar lo.
Bang. Bang Udin, dicari nyanyi di rumah, Bang.
Ada calon istrinya di rumah.
Makanan dari mana, Sur?
Dari rumahnya emak.
Kayaknya enak tuh.
Pastilah enak, Be.
Gue boleh minta kagak?
Ngapa lu diem?
Ini orangnya.
Tiduran. Tuh.
Kuenya. Oh.
Ini ya, saya lihat.
Dulu. Oke. Pas 10.
Nih, bonnya. Ya, saya lihat.
Dulu pas.
Ya. Yaudah, makasih ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hehehe. Hahaha.
Dadah, dadah, dadah. Hehehe. Coba nih.
Spesial, Be.
Ada ini nih makanan lu. Gua kagak.
Satim.
Mas.
Kacang hijau.
ini makanan spesial makanan spesial yang gimana weh
Masih di bengkel, Tis.
Lo dari mana sih?
Gue tungguin juga.
Buat buka bapak saya.
Emangnya ada apa?
Saya teh ada, Pur.
Ntar sebelum Lebaran gue ganti.
Ngebalikinnya sebelum Lebaran.
Banyak kan juga gue tuh.
Udah siap semua nih.
Habis dari rumah temen, Kong.
Tapi dianya nggak ada.
Ajan berapa lama lagi?
Masih sejam lagi, Kong.
Masih lama ya?
Bukannya maghrib masih lama.
Atuh kitanya aja kecepetan.
Ini Mas, topraknya.
Udah, Pak ya? Udah.
Dari tadi bubur gua kagak ada yang beli.
Ntar juga ada yang beli.
Anterin gue ke bengkel yuk.
Ojak aja. Ayo. Helmnya mana? Masya Allah. Pur. Apalagi sih, Tis?
Udah, lu gak usah mikirin gue.
Gue nunggu ojak aja.
Gue udah biasa sendiri.
Ya, maaf ya. Ya. Makasih.
Kalau begini terus, jadi dah gue ke Semarang lagi.
Lo enak, Man.
Puasa ini bubur gue jarang laku.
Gue udah cukup sabar.
Tapi tetap jarang ada yang beli.
Det, gue beli satu dah.
Gue ke bengkel.
Pur, gue baru nyampe, duduk aja belum ah.
Lah kalau nunggu lu duduk-duduk keburu buka puasa.
Gue yang bawa.
Makasih ya, Det.
Gua yang terima kasih sama lo.
Bubur lu laku lagi, Det.
Bubur aja deh, 5 bungkus ya.
Bubur 5 bungkus, Dek.
Gak malu.
Bang, kok bengkelnya udah ditutup?
Si abang ke mana aja? Dari tadi saya tungguin di sini.
Sekarang bengkelnya udah tutup.
Ini nggak bisa dibuka sebentar aja.
Besok lagi aja deh.
Kunci bengkelnya udah diambil si bos.
Lo gimana sih, Pur?
Lu gimana dari tadi?
Jengkelin lu, Jak.